Ini dia aneka kerajinan labu botol buah karya Bagus Heri Setiaji, warga Petemon Barat, Surabaya.
Bentuknya beragam, ada hiasan rumah, tempat lampu, hingga tempat lilin.
Heri mengaku ide pembuatan kerajinan labu botol ini berawal 7 tahun silam.
Ketika itu, dirinya mendapatkan tawaran dari seorang teman untuk membeli hasil panen buah labu botol yang berjumlah hingga 700 buah.
Karena memiliki dasar sebagai seorang seniman, Heri lantas mencoba mengkreasikan labu-labu botol itu menjadi aneka kerajinan.
Saya bawa untuk di pameran-pameran waktu di Jakarta.
Dan dulu saya bawanya tidak dalam bentuk kreasi seperti ini ya, buah labu ini saya bawa gitu.
Lalu di sana waktu saya jual banyak yang laku ya, 20, 30, kok laku terus.
Lama-lama sekarang kita sudah tidak menjual labu ini.
Jadi saya akan kreasikan untuk tempat-tempat seperti ini dan.
Karena buah labu botol kini mulai langka, akhirnya buah labu botol dibuat kerajinan untuk disewakan untuk dekorasi event-event acara.
Wahyu Pratama Putra, Surabaya, Jawa Timur.